Tiga desainer lokal menggelar fashion show yang terinspirasi dari kisah dalam film keluaran Disney Maleficent: Mistress of Evil.
Ya, rancangan yang didominasi oleh gaun berwarna hitam serta warna pastel ini digelar dalam Jakarta Fashion Week 2022.
Dan informasi ini sekaligus menutup Good Morning untuk edisi hari ini.
Jangan lewatkan saja informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan IndiHome UseeTV. Saya Alfian Raharjo. Dan saya Daniel Afri pamit. Have a great day and stay positive. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Kelanjutan kisah peri bersayap Maleficent dalam film Maleficent: Mistress of Evil saat ini sedang tayang di bioskop tanah air. Masih menghadirkan si cantik.
Angelina Jolie sebagai Maleficent, lengkap dengan gaun-gaun indah menjuntai yang didominasi warna gelap. Serta karakter Princess Aurora.
Maleficent. Jadi karakternya itu yang strong, very dark, tetapi juga memiliki sisi kebaikan. Gitu. Fashion show menampilkan tiga bintang tamu sebagai muse dari masing-masing desainer, yaitu Mikha Tambayong, Beby Tsabina, dan Sheryl Sheinafia.
Bagi Sheryl, berjalan di atas catwalk punya tantangan tersendiri.
Ini aja tuh udah sempet dipotong, disesuaikan sama height aku.
Cuman emang yang bikin tricky banget, dia juga heavy.
Ini benar-benar gaun pertama yang paling berat yang pernah aku gunain seumur hidup aku.
Aku rasa tadi bimbingan dari teman-teman model juga yang ikutan.
Mereka ajarin aku cara turn dengan dress ini.
Gelaran Jakarta Fashion Week 2020 masih berlangsung hingga 28 Oktober 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.